Stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU di Sendawar Raya, Kutai Barat hangus terbakar.
Kebakaran tersebut menghanguskan 6 kendaraan bermotor dan 2 dispenser SPBU.
Kebakaran di SPBU ini bermula dari salah satu motor yang terbakar usai mengisi BBM Pertalite.
Api dengan cepat merambat ke kendaraan lainnya yang sedang mengantre isi BBM.
Petugas SPBU bersama warga berusaha memadamkan api dengan alat pemadam api berat.
Api baru dapat dipadamkan 30 menit kemudian usai 8 unit pemadam kebakaran gabungan terjun ke lokasi kejadian untuk berjibaku memadamkan api.